Ya kan belum kepikiran.
Jalan keluarnya, Ma.
Ah, lu sama mama babe lu. Keras kepala, pusing deh gue.
Kalau emak nggak keras kepala. Lembut.
Pak Juki. Ya.
Ada apa, Pak? Bapak ada?
Ya, Papa lagi ke Bandung.
Urusan Isra Mi'raj gimana?
Besok juga pulang Pak, cuma sehari.
Pak Juki tahu buah boni nggak?
Iya, buah buni.
Dulu banyak di tahun.
Depan rumah.
Sekarang mah jarang lihat.
Kenapa bisa jadi langka, Pak?
Gak penting pertanyaan lo.
Penting lah kalau orang masih nanam.
Ya udah, kalau gitu Bapak pamit aja ya.
Kak, kak, kak, kak.
Nih, kayak gini nih bentuknya.
Oh, buah kopi.
Lebih mirip anggur tapi.
Kamu salah search kali.
Nah, ini nih ada pengiriman paling cepat.
Satu hari nyampe.
Biasanya nyampenya 2 hari, Dek.
Yang udah-udah kan kayak begitu kelamaan.
Ingat nggak kemarin waktu mama ngidam asinan?
Mama kepikiran terus.
Lagi nyuci piring aja kepikiran.
Berarti Nadia juga lagi ngidam.
Soalnya doi kepikiran gua terus.
adek di rumah ya
Kan belum 7 bulan, Beb.
Bukan 7 bulanan.
Maksudku syukuran karena aku hamil.
Kan kita tinggal kasih besek ke tetangga.
Soalnya besok itu ada.
Duduknya ya.
Loh, kalau duduk sama mami.
Kan Guntur nggak peluk perut Mami.
Ya udah di sini ya.
Yuk, di tengah aja.
Gimana tadi, Beb?
Soalnya lusa itu ada perayaan Isra Miraj.
Nah, gimana kalau misalkan kita pesennya itu sama Bu Amina?
Terserah kamu, Beb.
Kamu yang tahu.
Begini deh, daripada gue pusing, mending lu ambil petakan gue satu, lu urus.
Bukannya nolak, Mak.
Tiap hari harus dilongok.
Lu yang ribet.
Ya udah deh, Mirna balik ya, Ma.
Nyesel gue panggil lu.
Tahu buah buni nggak, Tante?
Buah apaan itu?
Gak tahu. Buat mama.
Mama yang ngidam, bukan Indri.
Iya atuh, tante juga tahu.
Ya udah, nanti tante tanyain ya.
Makasih ya, Tante.
Lu tahu buah buni nggak?
Buah apaan tuh?
Nah, terus lu nanya buat apaan?
Yaudah deh, ntar gue tanya nyokap gue ya.
Kali aja kemarin dia ngidam buah.
Bu apa nih?
Itu buah apaan ya?
Bang, ya. Buah buni ada?
Itu mah gak dijual.
Kalau ada, paling di Bogor.
Pasar Minggu. Ini kan hari
Selasa.
Apa hubungannya? Masih 5.
Gak bisa diajak bercanda.
Harusnya lo tuh ketawa, bukan marah.
Jokes lu kurang cerdas.
Ya, lumayan lah, bagus.
Sense of humor lu udah mulai tumbuh.
Memang seharusnya tuh gua mulai dari jok-jok yang norak kalau ke
Ada apa sih telepon gue?
Lo ditelepon gak sama Indri?
Itu yang soal buah buni.
By the way, tau gak lo Abu-Abu nih?
Literally, jarang loh ada orang yang ngidam alat musik.
Jangan ya, Tuan.
Jangan ya Tuhan.